Sehari jelang pembebasan Rene Lawrence, polisi melakukan pengecekan di rumah tahanan Bangli.
Narapidana kasus narkoba ini dinyatakan bebas pada 21 November besok.
Petugas kepolisian bersenjata melakukan patroli dan pantauan di rumah tahanan Bangli, Bali.
Selain berpatroli, polisi juga melakukan koordinasi tertutup dengan pihak rutan terkait pengamanan Rene saat keluar rutan Rabu esok.
Untuk teknis kebebasan Rene, Kepala Rutan Bangli Made Suwendra menyebutkan pihaknya hanya menunggu dari imigrasi.
Namun untuk jadwal keluarnya, Suendra menyatakan tergantung pihak imigrasi yang menjemput.
Rene dinyatakan bebas murni pada Rabu 21 November 2018 esok setelah sebelumnya menjalani masa hukuman 20 tahun penjara dengan remisi 7 tahun.
Rene Lawrence merupakan salah satu dari anggota Bali Nine.
Sebelumnya dua rekannya divonis mati dan telah dieksekusi pada 2015.
Silam, serta 6 lainnya divonis seumur hidup.
ketika dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia terkait dua rekannya dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia
ketika dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia terkait dua rekannya dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia
Izin tinggal, kan begitu. Kecuali dia sedang dalam proses, ya, baik penyidikan maupun sebagai narapidana yang berada di dalam. Nah, sekarang dia akan keluar. Bagaimana dengan izin tinggalnya? Kan begitu. Nah, oleh karena dia tidak memiliki izin tinggal, maka nanti ya dari pihak teman-teman lembaga pemasyarakatan.
Tentunya tidak bisa dia dikeluarkan begitu saja, bebas sejenak. Dia harus masuk di dalam yuridiksi imigrasi. Karena nggak punya izin tinggal, gitu. Nah, di situlah nanti imigrasi menyelesaikan semua administrasinya, mulai ya diberikan catatan, dimasukkan ke dalam daftar dan segala macam. Dan selanjutnya sudah ada koresponden CNN Indonesia I Gede Nyoman Wiryadinata di Bangli, Bali. Selamat siang, Nyoman. Nyoman, jelang pembebasan dari Rene Lawrence ini, apakah sejauh ini ada
ketika dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia terkait dua rekannya dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia
Hari ini memang tidak ada jadwal besuk karena memang hari libur, namun ada peningkatan satu hari menjelang bebas murni terpidana ini ada peningkatan pengamanan. Kalau di hari biasanya hanya patroli dilakukan sekali dalam sehari, hari ini dilakukan pengamanan ataupun patroli oleh pihak Polres Karangasem 2 jam sekali. Tidak hanya di luar, di areal ataupun di halaman luar dari rutan atau rumah tahanan Bangli, namun juga
ketika dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia terkait dua rekannya dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia
ketika dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia terkait dua rekannya dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia
ketika dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia terkait dua rekannya dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia

ketika dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia terkait dua rekannya dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia
ketika dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia terkait dua rekannya dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia
ketika dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia terkait dua rekannya dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia
ketika dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia terkait dua rekannya dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia
Yakni Andrew Chan, kemudian Myuran Sukumaran. Ada tiga yang memang divonis mati, namun Kontras memperoleh semacam peninjauan kembali dengan kemudian keputusannya adalah dihukum seumur hidup. Dari 9 orang ini, hanya Rene Laurent lah yang divonis oleh pihak pengadilan 20 tahun penjara karena satu-satunya.
ketika dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia terkait dua rekannya dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia
ketika dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia terkait dua rekannya dikonsumsi dengan konsulat jenderal australia
Kemudian menjadi kenapa kemudian mereka dihukum seumur hidup. Dan salah satu daripada terpidana ini, yakni Tanduk Tan Nguyen, sudah meninggal dunia karena menderita sakit kanker di salah satu penjara yang ada di Jawa Timur. Alfian. Baik, terima kasih. I Gede Nyoman Wiryadinata melaporkan langsung dari Bangli, Bali.